Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG memasang 6 sensor seismograf.
Yang memantau getaran di Gunung Anak Krakatau.
BMKG juga mengimbau warga Selat Sunda untuk menjauhi area kawasan pantai.
Dengan radius 500 hingga 1 km.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika terus memantau aktivitas anak Gunung Krakatau.
Pasca tsunami yang menerjang Banten dan Lampung.
BMKG telah memasang 6 alat sensor seismograf yang mampu memberikan peringatan dini.
Jika terjadi letusan ataupun getaran di sekitar kawasan Anak Krakatau.
Meski demikian, Kepala BMKG Dwi Korita mengimbau kepada warga Selat Sunda.
Untuk menjauhi area pesisir pantai hingga radius 1 km.
Selain itu, warga juga diminta agar tidak terpancing isu menyesatkan terkait tsunami susulan.
BMKG bersama Badan Geologi dan
Kementerian Koordinator Bidang Kemaritiman.
Terus melakukan pemantauan kondisi aktivitas tremor anak Gunung Krakatau.
Dapat sewaktu-waktu berpotensi mengakibatkan longsor.
Kembali tebing kawah Gunung Anak Krakatau ke laut.
Dan dikhawatirkan dapat berpotensi memicu tsunami.
Seperti hipotesa yang terjadi, hipotesa yang kami sampaikan.
Pada tanggal 22 Desember 2000.
Sementara itu, Kepala Pusat Gempa dan Tsunami BMKG Rahmat Triyono mengatakan,
Dari 6 sensor seismometer yang telah dipasang.
Tiga di antaranya ditempatkan di wilayah Lampung dan Banten.
Menurutnya, alat sensor ini dinilai paling efektif.
Untuk memantau aktivitas Gunung Anak Rakatau.
Jadi seperti kita ketahui bahwa ini tadi disampaikan oleh Ibu Kepala Badan.
Ini adalah segitiga merah adalah sensor-sensor seismograf.
Yang dimiliki oleh BMKG.
Yang dekat dengan Gunung Krakatau.
Nah, pada saat kejadian tsunami tanggal 22 kemarin,
Namun tentunya recordnya adalah bukan gempa bumi ya.
Sekali lagi ini bukan yang terrecord oleh sensor itu.
Bukan gempa bumi.
Dan sangat kecil memang.
Karena memang tidak ada manusia yang.
Masyarakat atau orang yang merasakan adanya getaran itu.
Banten dan Lampung Sabtu malam lalu.
Dipicu dari gempa vulkanik Gunung Anak Rakatau.
Tsunami ini setidaknya menelan 429 korban jiwa.
Hardiansyah Bernardi, Jakarta.